Lagi, manuver Perry Warjiyo setelah memimpin Bank Sentral memicu euforia pasar.
Tiga amunisi sekaligus dirilis.
Mulai dari menaikkan suku bunga acuan BI 7 Days Reverse Repo Rate.
Kemudian melonggarkan aturan loan to value kredit properti DP 0 rupiah untuk kredit rumah pertama.
Hingga menaikkan aturan giro wajib minimum rata-rata.
Lantas seperti apa peta kebijakan preemptif ala Bank Indonesia ini?
Ke mana arah kebijakan ini menyasar?
Obat kuat Bank Indonesia.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pagi hari ini.
Kita lihat bersama terlebih dahulu seperti apa tren suku bunga acuan.
Kemudian selalu saja ya, jadi selalu saja untuk suku bunga acuan ini biasanya adalah behind the curve.
Jadi ada sebuah istilah, jadi ada yang disebut behind the curve.
Itu adalah menanti ya. Jadi behind the curve itu menanti seperti apa pasar terjadi.
Seperti apa pasar merespon beberapa bank sentral utama di dunia?
Seperti The Federal Reserve dari Amerika Serikat misalnya.
Tapi ada juga yang disebut dengan ahead the curve atau yang disebut juga dengan preemptif ya.
Ini adalah yang saat ini tampaknya dijalankan orang nomor satu di Bank Sentral saat ini.
Yaitu Periwarjo.
Kita lihat ini adalah kepemimpinan.
Era Agus Martowardoyo kita lihat cenderung menanti ya.
Seperti apa bank sentral lain membuat sebuah kebijakan baru kemudian meresponnya.
Tapi kemudian belakangan setelah Periwarjo dilantik, di tengah juga pelemahan nilai tukar rupiah.
Maka amunisi yang digunakan adalah suku bunga acuan.
Karena dari sekian beberapa instrumen moneter yang bisa digunakan.
Suku bunga acuan adalah yang paling signifikan, yang paling dilihat oleh pasar yang utama ya.
Untuk menjaga nilai tukar rupiah ataupun juga untuk mengendalikan kebijakan moneter di pasar.
Kita lihat setelah Periwarjo menjadi orang nomor satu di Bank Sentral, kita lihat langsung high.
Dan bahkan saat ini adalah 100 basis point.
Jadi in total dalam 2 bulan, hanya dalam 2 bulan itu sudah naik sekitar 100 basis point.
Jadi ini yang menarik bahwa ternyata sebelum kan kita tahu juga.
Bila kita berkaca pada The Federal Reserve yang akan menaikkan suku bunga acuan bahkan 4 kali dalam tahun ini.
Di tengah juga pelemahan nilai tukar rupiah dan ketidakpastian pasar global.
Perry Warjiyo membuat sebuah kebijakan yang ahead the curve.
Jadi sebelum The Federal Reserve menentukan kapan akan menaikkan seperti apa, kemudian ke depan akankah menaikkan atau belum.
Tapi Bank Sentral Indonesia langsung masuk.
Jadi dia masuk duluan, membuat sebuah kebijakan preemptif terlebih dahulu sebelum pasar nanti akan menentukan kebijakan lainnya.
Dan ini tampaknya bila kita berkaca pada tren suku bunga akan berpengaruh pada ini.
Kita lihat bagaimana rupiah yang setelah mengalami pelemahan drop terhadap dolar Amerika.
Meskipun memang faktor eksternal juga mempengaruhi, kita lihat bahwa Bank Sentral Amerika Serikat akan menaikkan suku bunga acuan.
Ada beberapa hal sebenarnya yang menentukan.

Kemudian kita juga lihat bagaimana trade war ataupun juga perang dagang antara Amerika Serikat yang eskala dengan beberapa.
Utamanya dengan China, dengan Tiongkok misalnya, yang semakin naik.
kemudian yang ketiga adalah bagaimana juga dengan tensi geopolitik
kemudian yang ketiga adalah bagaimana juga dengan tensi geopolitik

Saja mempengaruhi pergerakan dolar Amerika Serikat yang semakin perkasa dan mata uang emerging markets yang semakin slumping misalnya.
Tapi tentu hal itu tidak bisa dibiarkan begitu saja.
Sebagai otoritas moneter yang fungsi utamanya adalah menjaga nilai tukar rupiah.
Maka dia harus membuat sebuah amunisi atau strategi-strategi praktis bisa menjaga fundamental nilai tukar rupiah.
Meskipun banyak menyebutkan rupiah menemukan sebuah titik equilibrium yang baru ataupun titik keseimbangan baru.
Tapi tidak bisa tidak, ketika bank sentral berani menaikkan suku bunga acuan.
Maka kita lihat rupiah langsung meresponnya dengan mengalami kenaikan.
Dan tentu saja selain itu ketika nanti bank sentral menaikkan suku bunga acuan.
Tentu ada banyak dampaknya ya.
Misalnya saja investor bisa saja memasukkan uang kembali karena menarik bunganya gitu loh.
Jadi ketika bunga menarik maka investor akan memarkirkan dananya dan akan inflow yang terjadi ya, aliran dana masuk.
Lalu selain itu kita lihat bagaimana pasar domestik juga merespon.

Kita lihat ini adalah tren pergerakan selama satu bulan ya.
Kita lihat kita turun. Mengapa kita turun?
Karena market melihat seperti apa nilai tukar rupiah. Salah satu ya.
Salah satu yang diperhatikan di domestik ya.
Padahal meskipun fundamental ekonomi atau data fundamental ekonomi Indonesia yang lainnya quite good.
Tapi mereka memperhatikan kalau pelemahan rupiah ini terus menerus terjadi, ini akan berbahaya.
Kenapa? Karena aktivitas ekonomi bisa saja tersendat.
Kita melihat data neraca dagang yang terakhir kita defisit.
Dan kemudian kalau kita impor artinya kita menggunakan falas.
Valuta asing dan artinya rupiah akan semakin tergerus gitu ya.
Tapi ketika misalnya kemarin Bank Sentral menaikkan suku bunga.
Jadi ada tiga amunisi sekaligus ya yang akan saya bahas satu persatu.
Yang pertama tadi saya sudah bahas adalah menaikkan suku bunga acuan BI 7 Days Reverse Repo Rate.
Dan kemudian ini langsung direspon pasar dengan kenaikan dari persepsi pasar.
Yaitu para investor kemudian melakukan aksi beli.
Bahkan pada penutupan akhir perdagangan pekan lalu.
Bank-bank di sektor properti misalnya, kemudian juga perbankan justru melesat lebih tinggi lagi.
Mengapa dua sektor ini bisa melesat paling tinggi?
Sebuah kabar gembira bagi Anda yang ingin memiliki rumah pertama bagi para pasangan-pasangan muda.
Atau yang belum punya pasangan, masih jomblo tapi pengen punya rumah pertama.
It's a good news for you karena saat ini untuk rumah pertama Bank Indonesia melonggarkan kebijakan atau syarat untuk memiliki rumah pertama.
Biasanya kalau Anda beli ada harus punya DP kan?
DP-nya kita akan masuk ke sini.
Tapi Bank Indonesia setelah dia menaikkan suku bunga acuan.
Kan biasanya kalau menaikkan suku bunga acuan itu akan tidak begitu baik dengan pertumbuhan ekonomi.
Dia akan musuh pertumbuhan ekonomi adalah kenaikan suku bunga acuan.
Tapi Bank Sentral membuat sebuah balancing policy.
Dia menyeimbangkannya dengan ke sektor real.
Jadi bank sentral tampaknya mengembalikan lagi.
Saya bisa menyebutnya mengembalikan lagi hitohnya untuk masuk ke sektor real.
Ini adalah sektornya ya.
seperti adalah sektor perusahaan
Sektor properti.
Apa yang dimaksud dengan loan to value?
Anda mungkin baca belakangan dari akhir pekan lalu ada yang disebut dengan LTV atau loan to value.
Ada juga FTV, bukan sinetron yang suka Anda saksikan kalau lagi iseng-iseng sambil santai di rumah.
Tapi ini adalah financing to value.
Jadi biasanya ada dua tipe ya.
Kalau di sini Anda menyebutkan mungkin kamera bisa lebih mendekat.
Ada KP dan PP.
KP adalah kredit properti.
PP adalah pembiayaan properti.

Itu biasanya adalah untuk bank konvensional atau bank-bank yang non syariah.
Sementara untuk pembiayaan properti ini adalah untuk perbankan syariah.
Dan syaratnya loan to value adalah dana yang akan dibiayai ataupun akan dikeluarkan oleh perbankan.
Untuk para debitur ataupun orang yang meminjam ataupun juga memanfaatkan pembiayaan dari perbankan.
Ya, rumah tapak.
harga rumah tersebut misalnya seratus juta

Perbankan hanya boleh membiayai sekitar 75 juta.
Sisanya 25 juta itu menjadi DP.
sisanya dua puluh lima juta
Harus dikeluarkan.
isi ini satu
Oleh Anda yang ingin memiliki rumah pertama, DP-nya gitu, DP rumah ya.
Jadi loan to value itu bukan DP-nya, tapi pembiayaan yang bisa dikeluarkan oleh perbankan.
Sisanya lah yang disebut down payment ataupun uang muka biasanya begitu.
Rumah pertama 85%, kedua 80%, semakin kecil pembiayaan yang bisa ditanggung oleh perbankan untuk rumah ketiga.
Tapi bila kita melihat ke selanjutnya, kita lihat.
Jadi ini rumah pertama ya, rumah pertama untuk peraturan lama ya saat ini ya.
Nanti sekitar 16 Juli akan mulai terrealisasi ini.
Jadi mulai Agustus atau 16 Juli begitu, itu akan terrealisasi.
Untuk rumah pertama nanti akan nol.
Artinya apa? Full boleh dibiayai oleh perbankan.
Artinya lagi sederhananya apa?
Gak perlu ada DP, 0% DP-nya.
Suka kita terngiang-ngiang dengan beberapa kampanye DP 0 rupiah ya.
Untuk rumah, sekarang Bank Indonesia sudah memberikan karpet merah untuk hal tersebut.
Jadi nggak perlu kampanye lagi.
Bank sentral udah menentukan ya.
Selanjutnya kita lihat bagaimana untuk rumah kedua nanti baru ada peraturan 80% ya.
Tapi untuk rumah pertama zero down payment.
Jadi nggak perlu down payment, nggak perlu DP, nggak perlu uang muka.
Dan hal tersebut berlaku untuk perbankan konvensional dan juga untuk perbankan syariah.
Jadi semuanya bisa merasakan nikmatnya punya rumah pertama.
Tanpa uang muka gitu ya.
Dan ini biasanya juga berlaku untuk beberapa yang lain ya.
Misalnya tipe yang selanjutnya untuk rumah susun juga udah 0 rupiah ya.
Kemudian tipe-tipe perumahan lainnya.
Itulah mengapa tadi, oh iya, ini ada lagi satu lagi.
Saya terlupa, ini adalah untuk itu yang sebelumnya adalah tabel untuk jual beli ya.
Untuk pembiayaan jual beli dan ini untuk pembiayaan bertahap.
Biasanya hampir tidak terlalu banyak yang menggunakan skema ini.
biasanya hampir tidak terlalu banyak yang menggunakan skema ini ya
Biasanya kalau Anda suka beli ditawarkan juga tuh ada beberapa perbankan ataupun developer kalau bayarnya tuh bertahap gitu.
Jadi dibagi beberapa term, tapi kemudian Anda bisa mencicilnya dan itu juga terjadi pelonggaran gitu ya.
Kemudian tidak hanya LTV saja yang juga dilonggarkan oleh Bank Sentral setelah mengetatkan kebijakan moneter melalui suku bunga acuan BI 7 Days Reverse Rate.
Tapi ternyata di sini juga ada aturan giro wajib minimum ataupun GWM.
Jadi apa sih yang dimaksud dengan giro wajib minimum?
Sederhananya, karena durasinya agak singkat, giro wajib minimum itu adalah dana yang wajib disisihkan ataupun disimpan oleh perbankan dari total ataupun juga diparkir oleh perbankan dari total dana pihak ketiga yang dia miliki gitu ya.

Tertentu dan itu ada dalam beberapa bentuk.
Karena GWM sendiri nanti ada GWM primer, sekunder, tersier gitu. Ada yang dalam bentuk giro, ada dalam bentuk surat berharga dan lain sebagainya.
Yang kita bahas mungkin sedikit lebih spesifik ke primer ya.
Bagaimana revisi aturan giro wajib minimum?
Jadi bank-bank itu wajib memarkirkan dananya di bank sentral dalam sebuah rekening giro dan hal tersebut ada minimumnya.
Kalau biasanya itu misalnya dia punya dana pihak ketiga misalnya 4.000 triliun.
Maka sekitar kalau misalnya dia wajib.
Tapi yang terbaru adalah ini yang menarik ya.
Jadi diturunkan ya, diturunkan untuk yang tetap, yang istilah bahasa sederhana itu yang ngendon gitu loh.
Dan kita lihat apa yang menarik dari hal ini.
Jadi dana GWM rata-rata itulah yang bisa mencerminkan aktivitas pasar terkini.
Jadi rata-rata itu yang dinaikkan artinya apa? Agar likuiditas di pasar itu dipastikan cair gitu.
Liquid terus terjadi meskipun yang tetapnya itu dilonggarkan.
Jadi yang tidak beraktivitas dananya diturunkan.
Jadi nggak usah banyak-banyak lah parkir dananya.
Dan ini adalah aturan yang mirip juga seperti untuk giro wajib minimum.
Artinya yang ingin saya jelaskan adalah mengapa sektor-sektor ini.
Nah, mengapa sektor properti dan perbankan menjadi naik melesat? Karena tiga sekaligus ya.
Menaikkan suku bunga acuan, pasti bank sentral, pasti perbankan akan menaikkan suku bunga juga, kredit dan lain sebagainya.
Siap-siap Anda yang punya kredit kepemilikan rumah, kemudian juga apartemen, kemudian KTA.
Siap-siap Anda mungkin akan mendapatkan bunga yang sedikit lebih tinggi ya.
Karena Bank Sentral sudah menaikkan suku bunga acuan dan itu akan diikuti oleh perbankan.
Tapi bagi Anda yang ingin punya rumah pertama.
Karena Bank Sentral akan melonggarkan tidak ada DP.
Nggak perlu uang muka untuk rumah pertama apabila Anda menggunakan fasilitas KPR gitu.
Kemudian giro wajib minimum juga rata-rata yang tetap diturunkan, yang rata-rata dinaikkan.
Artinya tiga amunisi sekaligus membuat sektor properti dan perbankan melesat.
Menjadi pemimpin bursa pada akhir perdagangan pekan lalu.
Jadi yang menarik adalah ini strategi ya.
Strategi obat kuat yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia.
Obat kuat ala otoritas moneter.
Dan semoga saja ini bisa menjaga fundamental nilai tukar rupiah.
Berada pada level, pada range level yang semestinya.
Yang mencerminkan aktivitas pasar.
Tapi di sisi lain juga sektor real diperkuat dengan loan to value.
Dan di tengah ketidakpastian pasar global.
Semoga saja ini menjadi obat kuat yang jitu untuk ekonomi Indonesia ke depan.